Pemerintah Kota Solo meluncurkan program tambal ban online yang diberi nama Ngrekso Ban Kempes.
Terdapat 6 kendaraan bantuan untuk 6 penambal ban online.
Salah satunya Mbah Bejo Suharmanto.
Sejak tahun 2018, ia selalu siaga menerima panggilan untuk menambal ban online maupun yang mogok.
Berbekal ponsel, Mbah Bejo selalu memantau pesan-pesan yang masuk.
Ya itu mobil 65.000, jarak jauh itu, jarak dekat 50.000.
Mbah Bejo mengaku semata-mata bukan uang yang dikejar, namun juga menolong masyarakat.
Dalam sehari bisa melayani tambal ban hingga 10 kali.
Bersama anaknya, Bejo pun melaju menggunakan motor tiga rodanya.
Akbar, salah satu pengguna jasanya, mengaku cukup terbantu.
Mengingat jarak ke bengkel cukup jauh.
Sangat dibutuhkan masyarakat walaupun kan karena pilihannya kalau kita nggak tambal di tempat, kita paksakan ke bengkel terdekat kan.
Jadi daripada resiko nanti makin rusak lagi bannya.
Jadi ini bisa jadi solusi sih buat orang yang memang ada kendala dengan ban kendaraannya.
Selain itu, Mbah Bejo juga mengaku mampu mengatasi motor atau mobil yang mogok dengan kerusakan ringan.
Jadi, Anda yang sedang mudik atau kebetulan melintas di kota Solo tak perlu khawatir.
Jika motor atau mobil Anda bermasalah, cukup hubungi Mbah Bejo dan ia pun akan datang membantu.